Jakarta optimistis dapat mengalahkan tamunya Home United di leg kedua semifinal Piala AFC zona Asia Tenggara.
Kalah 2-3 di leg pertama, Persija hanya butuh menang 1-0 untuk dapat lolos ke babak final.
Menjelang pertandingan melawan klub Singapura Home United,
Skuad Persija Jakarta menggelar latihan pada Senin sore di lapangan A Senayan, Jakarta.
Modal dua gol yang dicetak di kandang Home United diyakini akan menjadi modal berharga di pertandingan leg kedua yang akan berlangsung Selasa malam.
Usai pertandingan leg pertama kemarin, Home United memiliki keuntungan dengan waktu istirahat selama 6 hari.
Sementara Persija sudah harus menjalani pertandingan Liga 1 melawan Madura United hari Minggu kemarin yang berakhir dengan kekalahan Persija 0-2.
Persija dipastikan akan tampil dengan kekuatan penuh demi merebut satu tempat di final Piala AFC zona Asia Tenggara.
persija menangkan kekuatan di awal menit awal menurut pertanda
persija menangkan kekuatan di awal menit awal menurut pertanda
Boleh kebobolan menit-menit awal, kita harus yang cetak gol dari menit-menit awal. Buat kamu, waktu kamu cetak gol, pasti kamu bisa menang besok.